Bagi Anda penggemar sup ayam, harus icip menu sup ayam Kampung Remah Temulawak yang satu ini.
Memang agak terasa beda dengan menu sup lainnya.
Karena sensasi rempahnya sangat terasa dan menyengat di lidah.
Menyantap pentung ini sama seperti meneguk jamu yang kaya manfaat bagi kesehatan tubuh.
Sup ayam kampung remah temulawak ini terdiri dari beragam bumbu, seperti tentu saja temulawak, lalu ada serai, jahe, kunyit, cabai, dan bumbu dapur lainnya.
Semua bumbu ini dicampur menjadi satu untuk kemudian ditambahkan potongan ayam kampung.
Sup ayam temulawak ayam kampungnya ini menurut saya rasanya benar-benar unik dan baru pertama kali saya coba.
Cita rasanya yang khas seperti ini.
Jadi selain ada bumbu rempah-rempah pada sup yang biasanya saya makan, ini juga ada tambahan rempah-rempah seperti jamu yang membuat aroma dan juga cita rasanya itu khas dan unik gitu, beda dari yang lainnya.
Nah, jika Anda lapar dan segera butuh penanganan, tidak ada salahnya masuk ke kedai mie UGD.
Eits, mie ini bukan berbau medis ya. Dinamakan mie UGD alias Wenak Giling Dewe.
Karena mie yang disajikan ke pembeli adalah mie bikinan sendiri.
Pembeli juga bisa melihat proses pembuatan mie secara langsung sehingga terjamin sehat dan aman dikonsumsi.
Mie UGD dibuat dari campuran tepung dengan aneka sayur seperti wortel dan bayam segar.
Untuk penyajiannya agar sama dengan mie ayam pada umumnya.
Hidangan diberi potongan ayam, campuran bawang goreng, dan aneka lauk lainnya.
Dalam sehari, rata-rata pedagang bisa memproduksi 5 hingga
Kg mie.
Tim Liputan CNN Indonesia.